Setelah ditelusuri pihak Kemenag, PT Al-Fatih Indonesia Travel tidak terdaftar sebagai lembaga penyelenggara haji dan umroh di Bandung Barat.
Diduga PT Al-Fatih Indonesia Travel merupakan biro perjalanan wisata. Namanya Travel Al-Fatih itu memang bukan PIHK dan tidak berizin dari Kementerian Agama. Kami hanya mensinyalir, sinyalir ya, itu kemungkinannya adalah BPW atau Biro Perjalanan Wisata.
PT Al-Fatih Travel Indonesia beralamatkan di Jalan Panorama 1 nomor 37 Lembang, Jawa Barat.
Setelah ditelusuri ke lokasi,
Kantor tersebut merupakan sebuah penginapan Pondok Cahya yang berdiri sekitar 2017 lalu.
Tahu saya kerja dari di sini sejak 2017 itu udah penginapan sih.
Saya baru tahu tadi dikasih tahu.
Ya sebenarnya dirugikan, terus saya juga belum tahu harus mengambil langkah apa.
Hal yang sama juga diungkapkan Agus, pengurus RT setempat.
Sepengetahuannya, lokasi yang disebutkan sebagai alamat perusahaan pemberangkatan haji adalah pondok penginapan.
Kasihan yang punya hotel ini. Baru tahu kabar juga dari tadi.
Ini pondok, pondok penginapan.
Sejak kapan ini? 2017.
Ya, kaget juga sih.
Soalnya ini di wilayah saya gitu.
Sebelumnya, para korban yang gagal naik haji sudah membayar biaya hingga 300 juta rupiah.
Pihak travel menjanjikan dengan biaya tinggi tersebut calon haji bisa berangkat melalui jalur tanpa antri bertahun-tahun.
Calon haji Furoda yang batal berangkat ibadah haji kini sudah dipulangkan ke Indonesia usai sempat tiba di Jeddah.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Bahwa PT Al-Fatih Indonesia itu beralamat di Jalan.